Eh, Markum, ngapain lu pakai lari-lari begitu?
Emangnya kalau di Mekah lu kudu lari kecil begini?
Empok, tinggal diudik tuh, makanya jangan diem mulu di rumah kayak ayam mau bertelur.
Gue ini lagi latihan sai.
Nih kalau di Mekah nih bakalan kayak gini, lari-lari kecil.
Udah deh, ntar Mpok juga kalau naik haji tahu.
Itu juga kalau Mpok mampu.
Ih, si Markum.
Pakaiannya aneh banget.
Gimana? Keren kan?
Aneh, gimana lu?
Kayak pakaian orang mati lo. Yang begini nih.
Udah tinggal di udik, pikirannya udik.
pakean buat nek nek

udah di udik pake aneh

Buat naik haji tau gak lo?
Orang kalau di Mekah tuh pakaiannya kayak gini semua.
Nah, gue kan penak aja.
Ini baru balik latihan gue.
Ah, latihan lo.
Kayak main bola aja.
Udik emang udik, susah ngomong sama orang udik.
Oh, ayah juga mau naik haji aja deh.
Apa? Lo pengen pergi haji?
Mampu kagak lo?
Emang berapa sih, Kum?
Cuma 30 juta sih.
Berapa banyak tuh, Kong?
Lo tau gak berapaan nih?
Lo butuh 3 karung yang beginian.
Itu mah sampai jompo gue dapetinnya.
Mana mampu lo, orang banda lo tinggal gerobak entu doang.
Eh, Tak, ah, gimana?
Keren kan gua kan?
Lo bener-beneran jadi berangkat haji tahun ini, Kum?
Ah, lu gua udah begini pakai nanya kayak gitu ya.
Tapi kan lo gak perlu pakai pakaian seperti itu, Kum.
Salah lo, salah. Gue kudu biasain dong.
Nah lu ya, lu marbot doang sih lo, kerjanya nungguin musola mulu.
Lo gaul dong sama yang udah pernah pergi haji.
Nih, kalau gua kagak biasa pakai baju begini, ntar di Mekah ribet gua urusannya.
Udah gue doain deh lo biar ntar bisa berangkat haji juga.
Biar lo tahu.
Udah, gue balik dulu ah.
Ya Allah, apakah orang seperti saya ini mampu melihat rumahmu?
Gimana, Be?
Agak percuma tanah gue jual mahal-mahal.
Anak gua buat pergi haji, belum jadi haji udah kayak haji beneran.
Oh, iya dong.
Kan demi Juleha juga, Be.
Ya udah gue ngerti dah, gue ngerti.
Bapak kayak ngerasain muda apa gua?
Beh, anakmu habis latihan.
Anakmu perlu istirahat.
Ke belakang dulu, Be.
Oh, mau istirahat.
Nah, ini juga perlu.
Bentar lagi maghrib.
Wah, masih tengah hari bolong maghrib.
Be, apa sih kita kagak naik haji juga kayak si Markum?
Eh, apaan lu selama?
Eh, lu kawin sama gue baru sebulan.
Nanti kalau tanah gue laku.
Gue berangkatin lo.
Takut amat sih.
Ini bukan nanya, nyindir.
buku panduan haji
Buku panduan haji.
Ya Allah.
Bang, tapi kalau memang Allah berkehendak kan gak ada yang gak mungkin.
Allah memang berkehendak, tapi buat yang mampu.
Nah, lu kan gak mampu.
Eh, Sarta, gua aja yang mampu nih.
Belum pergi haji.
Eh, udah deh.
Mendingan lu mimpi aja, ya.
Ya Allah, berikanlah kesabaran untuk hambamu ini, ya Allah.
Jika memang atas izinmu.
Maka izinkan hamba untuk pergi ke Baitullah. Amin.
Bintangnya bagus ya, Hak.
Abang kan mau berangkat haji.
Leha mau dibawain apa dari sono?
Kalau aye mah.
Minta dibawain air zam-zam aja, Bang.
Dua dirijen aja.
Itu juga kalau abang kagak repot bawanya.
Jangankan dua dirijen.
Buat Leha abang bawain.
Mau ke pengajian di rumah tetangga.
Babe.
Masih lega juga.
Gua mau jalan sini kek, gua mau jalan situ kek.
Ini kan rumah gue.
Lu asal tahu ya.
Lu dempet-dempetan sama anak gue.
Lu tuh belum muhrimnya tahu.
Ngerti? Ngerti, bapakku. Nanya. Markum. Iya, Nyak. Leha. Dengerin nih Nyak ngomong ya. Kalau kata orang tua dulu nih, kayak lo berdua-duaan gini, laki satu, perempuan satu. Kudu hati-hati.
Itu katanya sih biasanya ketiganya tuh setan, bisa bahaya.
Eh, Markum, ngapain lu pakai lari-lari begitu?
Emangnya kalau di Mekah lu kudu lari ke
Begini.
Empok, tinggal diudik tuh, makanya jangan diem mulu di rumah kayak ayam mau bertelur.
Gue ini lagi latihan sai.
Nih kalau di Mekah nih bakalan kayak gini, lari-lari kecil.
Udah deh, ntar Mpok juga kalau naik haji tahu.
Itu juga kalau Mpok mampu.
Ih, si Markum.
Grabe ini urusannya.
Astagfirullahaladzim.
Emangnya kalau di Mekah kudu lari kenceng begitu apa ya?
Bener dah si Mar.
ya enggak sih
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.